Kami awali dari kasus pembunuhan petugas pajak di Nias.
Keluarga masih menunggu jenazah Parada Toga Siahaan.
Pegawai kantor pelayanan pajak Pratama Sibolga.
Yang menjadi salah satu korban pembunuhan saat bertugas di Nias.
Keluarga sendiri berharap bahwa peristiwa seperti ini tidak terjadi lagi.
Kehilangan putra pertama menjadi pukulan berat bagi Rina Tampubolon.
Ibu Parada Toga Siahaan.
Bagi keluarga selama ini, Parada merupakan pengganti sosok ayah.
Parna Toga merupakan anak pertama dari tiga bersaudara.
Dan pada 2014 yang lalu dia menikah dengan Corey Grace Lubis.
Sampai saat ini keluarga belum mengetahui kronologi pembunuhan yang dialami Parada Toga.
Keluarganya mendapat kabar Parada meninggal dari kantor pelayanan pajak Sibolga Selasa sore.
Dan sejak Rabu pagi, rumah duka sudah mulai dikunjungi pelayat.
Di antaranya para pegawai Direktorat Jenderal Pajak.
Tahu informasi itu masih dari media. Kalau konfirmasi langsung dari kantor pajak sampai saat ini malah mereka juga belum.
Bisa cerita bagaimana.
Jadi kita juga baru tahu-tahu dari.

WA saudara.
Teman, kerabat, seperti itu.